Detik-detik pengambilan nomor urut Pilkada DKI Jakarta sedang berlangsung saat ini di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Lalu nomor urut berapakah kira-kira yang diinginkan para pasangan calon?
Kami rangkum jawaban mereka dalam liputan berikut ini.
Setelah menetapkan tiga pasangan calon, KPU Provinsi DKI Jakarta kembali mengundang tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur untuk proses pengundian nomor urut.
Pengundian diselenggarakan di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Basuki Cahayapurnama meski mengaku sibuk menyelesaikan pekerjaan, sebelum masuk masa cuti ia menyatakan akan tetap hadir.
Terkait dengan nomor urut, Ahok mengaku tak mau ambil pusing.
Sambil bergurau, Ahok sudah menyiapkan beberapa makna dari tiga nomor urut yang kemungkinan akan diperolehnya.
Meski tidak mempermasalahkan nomor berapapun yang akan didapatkan, pasangan ini sudah memantapkan slogan mereka, yakni bernyali dan kerja keras.
Gitu kan. Semua. Kalau satu lu jangan macam-macam loh.
Sementara, tim sukses pemenangan pasangan calon Agus Yudhoyono Silviana Murni juga mengaku akan menunggu hasil dari proses pengundian nomor urut.
Tim sukses pemenangan Agus Silvi juga tidak.

Terkait dengan nomor, saya merasa semua nomor itu baik, tergantung kita memaknainya.
Dan yang paling penting bukan nomornya sebetulnya, adalah visi, misi, dan ketulusan dan kesungguhan kita sebagai calon gubernur dan calon wakil gubernur untuk memimpin Jakarta.
Pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno mengaku tak akan membawa banyak pendukung.
Tim ses pasangan yang diusung oleh Gerindra dan PKS itu justru meminta relawan dan simpatisan untuk menonton jalannya pengundian nomor urut.
Dari televisi di rumah.
Soal nomor urut, Anies Sandi juga tak terlalu mempersoalkannya.
Namun mereka akan mengedepankan soal salam bersama yang menjadi slogan untuk memenangkan kursi Gubernur DKI.
Sejumlah pengamat menyatakan setelah ketiganya resmi menjadi peserta dan mendapat nomor undian.
Maka Pilgub DKI Jakarta diprediksi akan menjadi lebih meriah untuk para calon bersaing program dalam masa kampanyenya.
Ais Honesti, CNN Indonesia.